Delapan rumah warga Ahmadiyah di Desa Greneng Induk, Kecamatan Sakra Timur, Kabupaten Lombok Timur diserang warga.
Delapan kepala keluarga diamankan ke Mapolres Lombok Timur.
Puing-puing masih berserakan di rumah 8 kepala keluarga warga Ahmadiyah di Desa Greneng Induk, Kecamatan Sakra Timur, Kabupaten Lombok Timur.
Yang dirusak warga pada Sabtu siang dan malam.
Jendela dan pintu rumah masih hancur dan dibiarkan oleh warga.
Demikian juga dengan dua rumah warga yang dirusak Minggu pagi masih belum diurus.
Warga sekitar juga enggan memberikan keterangan mengenai peristiwa tersebut.
Delapan kepala keluarga warga Ahmadiyah kemudian diamankan di Mapolres Lombok Timur.
Menurut juru bicara Ahmadiyah Saleh Ahmadin, kondisi mereka tertekan.
Hingga saat ini belum ada keterangan dari polisi terkait kasus penyerangan ini.
Mereka juga belum diizinkan untuk dijenguk oleh pihak luar.
Sudah ada jurnalis Transmedia, Lalu Rahmat Juniadi di Kabupaten Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat.
Lalu seperti apa kondisi saat ini?
Selamat sore, Rian.
Hari ini saya masih berada di lokasi kejadian yang berada di tiga titik di Sakra Timur, Kabupaten Lombok Timur.
Kondisi rumah-rumah warga memang barusan didatangi oleh aparat kepolisian.
Terus ada Satpol PP dari TNI dan dari PJS Bupati Lombok Timur, Kapolres Lombok Timur, dan sejumlah perangkat lainnya.
Mereka melakukan pembersihan puing-puing hasil akibat kerusakan yang dilakukan oleh sekelompok orang terhadap 8 rumah warga Ahmadiyah yang berada di lokasi tersebut.
Sementara itu ada 8 KK.
Hingga saat ini ada 8 KK data yang kami peroleh dari PJS Bupati Lombok Timur Ahsanul Halik.
Di antaranya ada 26 orang yang saat ini sedang diamankan keberadaannya di Mapolres Lombok Timur. Rian.
Baik, 26 orang yang diamankan di Mapolres Lombok Timur.
Bagaimana kondisi mereka lalu, apakah semuanya dalam kondisi sehat atau ada yang mengalami luka-luka lalu?
Hingga saat ini, tadi siang saya juga sudah mencoba untuk mengklarifikasi dan mencoba masuk untuk melihat kondisi para pengungsi warga Ahmadiyah ini di Mapolres Lombok Timur.
Tapi oleh aparat kami tidak diizinkan untuk masuk.
Sementara informasi yang kami dapatkan dari beberapa jamaah Ahmadiyah yang bisa berkomunikasi langsung dengan mereka, para pengungsi, kondisi mereka memang sehat semua.
Tidak ada yang mengalami luka, tapi kemungkinan masih mengalami trauma dengan aksi perusakan yang terjadi kemarin siang, kemarin malam, dan tadi pagi sekitar jam 6.30.
Baik, lalu sebenarnya apa yang menyebabkan mungkin sekelompok orang ini melakukan aksi penyerangan terhadap 8 rumah kepala keluarga yang ada di Lombok Timur?
Seperti apa kronologi kejadian? Karena ini kalau kita perhatikan dari laporan sebelumnya ini terjadi dua kali, yaitu Sabtu dan Minggu hari.
Seperti apa sebenarnya rentetan kejadian ini lalu?
Ya, hasil wawancara kami dengan PJS Bupati Lombok Timur Ahsanul Halik, memang sebelum-sebelumnya sudah ada kesepakatan yang dibuat antara warga Ahmadiyah dengan warga sekitar.
Yaitu sekitar bulan April tahun 2017 sudah ada kesepakatan yang dibuat di tempat ini bersama masyarakat.
Dengan tiga poin yang ditekankan, yaitu agar masyarakat Ahmadiyah tidak menyebarkan lagi paham Ahmadiyahnya di warga sekitar.
Terus yang kedua untuk kembali dengan ajaran Islam.
Sementara poin yang ketiga, untuk tidak lagi, maaf, untuk mentaati sanksi, maaf, untuk tidak melanggar apa namanya?
Pernyataan yang telah dibuat.
Nah, dalam kenyataannya, dalam keseharian warga sekitar melihat bahwa paham Ahmadiyah itu masih terus dilakukan dan masih disebarkan oleh warga Ahmadiyah sendiri.
Nah, itulah yang memicu akhirnya terjadi penyerangan warga sekitar terhadap rumah-rumah yang dianggap menjadi tempat bermukimnya penghuni Ahmadiyah.
Berarti lalu dapat dikatakan bahwa aksi penyerangan ini terjadi karena adanya pihak yang tidak mentaati dari sejumlah poin kesepakatan yang sudah dilakukan sebelumnya.
Dari data yang kami dapatkan seperti itu.
Jadi setelah kesepakatan dibuat pada April tahun 2017 itu, rupanya mereka tidak mentaati kesepakatan yang telah dibuat bersama.
Hingga akhirnya masyarakat emosinya memuncak dan melakukan.
Perusakan terhadap 8 rumah warga yang ada di Sakra Timur ini.
Kemudian apa yang akan dilakukan oleh pihak kepolisian terkait dengan penyerangan ini yang juga ada kerusakan 8 rumah kepala keluarga yang ada di sana?
Dan selanjutnya mungkin apakah sudah ada bayangan langkah apa lagi yang akan dilakukan setelah mungkin kesepakatan sebelumnya yang sudah dilakukan tidak benar-benar dilaksanakan seperti itu.
Dan untuk menghindari agar hal ini tidak terjadi lagi.
Seperti apa lalu?
Apakah sudah ada pernyataan resmi terkait hal ini?
Kami lanjutkan bahwa wawancara kami barusan juga dengan Kapolres Lombok Timur.
Selain mengamankan ada 26 orang jiwa dari 8 KK warga Ahmadiyah di Mapolres Lombok Timur.
Pihak Polres juga sudah memintai keterangan terhadap 17 warga Ahmadiyah yang diamankan sebagai saksi.
Mengenai saksi, mereka sudah dimintai keterangan.
Seperti apa kronologis kejadian.
Namun aparat kepolisian masih terus menelusuri warga yang terlibat dalam aksi perusakan tersebut.
Menurut Kapolres, penegakan hukum harus tetap dilakukan.
Dan mereka saat ini sedang melakukan mengumpulkan informasi-informasi untuk mencari saksi dan kemungkinan untuk dijadikan tersangka dalam kasus tersebut.
Lalu bagaimana dengan
Warga Ahmadiyah tadi yang sekarang diungsikan di kepolisian.
Apa kemudian mereka akan dibawa ke mana?
Untuk mungkin sementara agar menghindari tragedi ini terjadi lagi.
Apakah akan tetap di kepolisian atau justru disarankan untuk mengungsi ke sejumlah rumah saudaranya ataupun famili yang lain?
Seperti apa lalu?
Dari 26 jiwa, 8 KK warga Ahmadiyah yang ada di Mapolres Lombok.
Timur saat ini rencananya besok pagi sudah akan dipindahkan ke tempat yang lebih layak.
Karena kalau di Mapolres saat ini ruangan yang cukup sempit dan warga Ahmadiyah juga banyak di sana.
Dimungkinkan kondisi mereka tidak nyaman lah di sana.
Jadi rencananya besok akan dipindahkan ke satu tempat yang mungkin lebih luas, leluasa dan bisa penjagaan lebih aman.
Dilakukan oleh aparat polisi dan TNI.
Besok juga rencananya kedua belah pihak akan dipertemukan antara warga sekitar dan warga Ahmadiyah.
Untuk dicarikan solusi penyelesaian permasalahannya.
Baik, lalu Rahmat Juniadi, tentunya kita berharap agar hal ini tidak kembali terulang.
Dan ditemukan bagaimana titik tengah agar masyarakat ini dapat kembali hidup berdampingan.
Terima kasih sudah melaporkan.